Tapi belum cukup sempurna.
Aku harus bersabar untuk menunggu beberapa hari lagi.
Agar usahaku untuk mengambil tenaga inti bocah ini tidak sia-sia.
Aku harus bersabar menunggumu.
Aku harus bersabar.
Aku harus bersabar menunggu.
Bumbu.
Orang-orang Galuh harus membayar dengan harga yang menyakitkan.
Apa yang dikatakan ibumu itu benar sekali, Raden.
Untuk menjadi seorang raja yang besar.
Raden harus banyak belajar.
Belajar ilmu kanuragan.
Untuk apa, Raden?
Untuk memastikan kalau kerajaan yang dipimpin oleh Raden baik-baik saja.
Aku harus menghafal kitab.
Belajar ilmu ini.
Belajar ilmu itu.
Kenapa aku tidak bisa melakukan apa pun yang ku mau?
Kapan aku memiliki waktu untuk diriku sendiri?
Untuk menjadi seorang raja yang besar.
Raden harus pintar.
Supaya tidak dibodohi banyak orang.
Menjadi seorang pemimpin adalah anugerah, Raden.
Raden harusnya bersyukur.
Mudah untuk Uak mengatakannya.
Karena Uak hanya mengatakan.
Atau ini salah?
Tapi aku yang merasakannya.
Belajar itu melelahkan.
Aku bosan dinasihati.
Tidak ada yang mengerti padaku.
Setiap hari aku harus belajar.
Kamu kan hanya melihat dari luarnya saja.
Aku yang merasakan.
Bagaimana tidak enaknya menjadi seorang raden?
Tidak enak bagaimana, Raden?
Apakah ada yang pernah menyuruhmu?
Untuk menghafal kitab bertumpuk-tumpuk.
Berlatih ilmu kanuragan.
Sampai keringat bercucuran.
Tengah malam masih harus semedi.
Oh, seperti itu ya jadi Raden.
Kalau aku sih paling setiap pagi disuruh ambu.
Untuk mencari air di sungai.
Habis itu aku bermain sepuas aku.
Tidak enak menjadi seorang raden.
Ternyata pengaruh mantraku masih cukup kuat.
Aku harus terus mengawasi anak ini.
Masih tetap dalam pengaruh mantra.

Kalau aku lengah.
Bocah ingusan ini.
Pasti akan berusaha.
Untuk menjebol batas alam kesadarannya.
Dan sia-sia saja.
Usahaku selama ini.
Untuk merebut tenaga intimu.
Bulan purnama sudah mulai terbentuk.
Aku harus bersabar.
Untuk menunggu beberapa hari lagi.
Untuk mengambil tenaga inti bocah ini.
Aku harus bersabar.
Aku harus bersabar.
Aku harus bersabar.
Kalian mau coba-coba dengan ini Rawit. Itulah akibatnya karena mau ikut campur urusan.
Hatur sembah, Gusti. Sudah kalian temukan? Di mana anakku Purba Menak? Kami telah menyisir.
Seputar istana, tapi kami tidak melihat Raden Purba Menak. Di mana Ki Banyak Sumba? Kami juga
Belum menemukan Ki Banyak Sumba. Apa mungkin mereka bersama? Kalian cari lagi. Sisir seputar kota raja.
Mungkin mereka ada di sana. Baik, Gusti.
Aku sudah melakukan berbagai cara untuk membuka celah pintu ini, tapi tidak ada yang berhasil.
Teringat dulu Kanjeng Rama pernah mengatakan, Awal keberhasilan adalah keinginanmu sendiri.
Dirimulah yang menentukan kamu berhasil atau gagal. Pangapunten, Kanjeng Rama. Bagaimana kalau kita sudah
Berusaha dengan sebaik-baiknya, tapi tetap saja gagal. Kegagalan hanyalah keberhasilan yang tertunda.
Saat gagal sekalipun, kamu hanya perlu percaya pada dirimu sendiri. Karena ketika kamu percaya pada
Dirimu sendiri, maka dirimu sendirilah yang akan merubah kegagalan tersebut menjadi sebuah keberhasilan.
Purba Menak.
Iya, Rama. Kamu mengerti apa yang Rama maksud?
Perlu lebih percaya diri. Hanya itu yang perlu aku lakukan.
Aku